Berkunjung ke Kota Malang tak lengkap rasanya jika tidak mencicipi kuliner khas kota ini.
Salah satunya adalah cuimi.
Priscila Dauhan akan mengajak Anda mencicipi salah satu cui mie legendaris yang ada di Kota Malang.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa.
Kota Malang memiliki sejuta pilihan wisata dan kuliner khas yang menggugah selera.
Salah satunya adalah cuimi.
Nah, campuran mie dengan pangsit ini memang banyak ditemukan di Kota Malang.
Tapi saya mau ajak Anda nih untuk mencoba cwimi yang letaknya tuh ada di kompleks kelenteng tertua di Malang.
Nah, penasaran kan seperti apa? Ayo ikut saya.
Kedai Cuimi Klenteng atau Cuimi Koafuk berada di Kompleks Klenteng En Angkiong,
Yang merupakan kelenteng tertua di Kota Malang.
Awalnya, Cuimi Klenteng didirikan oleh seseorang bernama Ceming.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Seiring waktu berganti, kedai mie klenteng dikelola oleh cucu dari Ceming yang bernama Afuk.
Ini usaha mie dimulai dari kakek saya.
Jadi kebetulan saya adalah generasi ketiga.
Dari kakek saya diturunkan ke ayah saya.
Terus kemudian sekarang giliran saya yang generasi ketiga.
keringkong saya itu dari tahun seribu sembilan ratus empat puluh
Sebelum Indonesia merdeka.
Jadi beliau waktu itu berjualan.
Kalau kondisinya lagi perang.
Berarti beliau harus menutup jualannya dan beliau ikut berperang.
Beliau membuat mie itu dari satu tempat namanya Santung.
Jadi selain beliau punya mempelajari ilmu bela diri,
Juga mereka, beliau juga membuat seni membuat mie ini.
Sekilas tampilan cuimi hampir sama dengan mie ayam.
Namun yang membedakan, mie ayam biasanya memiliki bentuk mie yang sedikit tebal dan topping ayam berbumbu kecap.
Sedangkan cui mie menggunakan mie yang gepeng dan tipis atau cui.
Soal rasa, cwimi cenderung lebih kuat karena memakai banyak jenis minyak sehingga lebih gurih.
Nah, di kedai Cui Mie Koafuk ini Anda bisa memilih ya.
Mau cumi kering atau cumi kuah.
Tadi saya dibikinin sama Kofu ini cumi kering.
Jadi kuahnya terpisah, bisa ditambah sendiri.
Atau kalau Anda mau, ini kuahnya bisa langsung ada di minyak.
Itu tergantung selera.
Ini ada pangsit rebus di dalamnya.
Terus ada taburan ayam cincang yang menggugah selera.
Ini harumnya juga udah menggoda sekali.
Dan juga ada bawang goreng dan seledri di atasnya.
Kedai mie Kuafuk terkenal dengan mie yang dibuat secara tradisional dan tanpa pengawet.
Tak heran, mie di kedai ini berwarna agak pucat seperti kuning telur.
Meski begitu, rasanya tetap lezat dan gurih.
Apalagi kalau ditambah acar dan potongan cabai rawit sebagai pelengkap.
Ya lain, mie-nya juga lain.
Dulu aku masih belum nikah.
Jadi masih Joko sudah langganan Afuk.
Semangkuk cui mie klenteng dibanderol dengan harga Rp24.500.
Priscila Dauhan, Andika Suramanto, Malang.